Kagak salah denger kan, Tin?
Hidup dengan cara seperti ini.
Kang Mul itu terlalu.
Kami orang tuanya.
Tapi Febrinya sudah pulang.
Tadi pagi diantar supir dan Yati.
Ibu tidak bohong.
Silahkan telepon Yati.
Kalau nggak percaya.
Kami di sini saja.

Tolong sambungkan dengan Febri.
Bapaknya mau bicara.
Bapaknya Febri mau bicara sama Febri.
Halo, assalamualaikum, Kum.
Ya, sebentar.
Nggak apa-apa, Bapak nggak marah.
Tapi Febri takut.
Biar nenek yang ngurus ya.
Yuk tidur aja.
Nenek yang urus semua ya. Mak. Dan Ya.
Mak yang ngomong.
Boleh, Mak. Ya. Ya, halo. Assalamualaikum.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini emak, Kum. Mak, Febri, Febri.
Febrinya ada, Mak? Iya, Febri.
Terima kasih, Dang.
Dah, tenang aja.
Febrinya sudah pulang.
Tapi tidak mau bicara sama.
Bu, kalau gitu kami permisi dulu. Makasih.
Dede cantik positif, Kang.
Positif dijodohin, Kang.
Itu teh artinya kamu harus cepat-cepat ambil keputusan, sob.
Ini bukan masalah cinta.
Kalau Dede nggak cinta.
Dede gak harus nitipin emas sama orang lain.
Kalau
Emang akhirnya nanti Dede nikah sama orang lain.
Entah itu siapa.
Itu.
Bukan karena Dedeh gak cinta sama.
Aa.
Tapi karena Ate nggak pernah mau ngejemput Dede.
Dede harus pulang, A.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kapan kita ketemu lagi?
Sampai.
Aa udah punya keputusan.
Pasti lagi mikirin Akang ya.
Akang juga suka mikirin Entin.
Pesen kopi ya.

Makasih ya, Tin.
Akang minum dulu ya kopinya.
Kagak salah denger kan, Tin?
Saya nggak bisa, Kang, hidup dengan cara seperti ini.
Kang Mul itu terlalu.